Demonstrasi menolak pengesahan sejumlah RUU dan pencabutan sejumlah undang-undang berakhir ricuh di sekitar gedung DPR pada Selasa sore hingga malam.
Beredar video viral yang memperlihatkan kekerasan yang dilakukan aparat kepolisian.
Salah satu mahasiswa yang menjadi korban disebut harus menjalani rawat inap di rumah sakit.
Akan tetapi pihak Polda Metro Jaya membantah tudingan ini adanya demonstran yang menjalani rawat inap.
Rumah sakit yang tempat dirawat mahasiswa itu udah ada datanya rumah sakit mana aja belum? Gimana? Yang tempat mahasiswa tadi kan Pak Kapolda bilang ada Rawat jalan.

Jalan.
Nanti saya cek. Saya cek.
Ya, saya cek dulu nanti ya. Saya cek dulu nanti ya.
Nanti kita baru dalam pendalaman ya. Oke.
Sementara itu, Argo Yuwono juga mengakui belum mendapat laporan tentang penganiayaan wartawan oleh aparat.
Dalam demonstrasi yang berakhir ricuh di gedung DPR Senayan Selasa kemarin.
Namun dalam kasus lain Argo juga membenarkan kepolisian akan menindak dugaan kekerasan oleh personel.
Kepolisian dalam demo mahasiswa di Sumatera dan Sulawesi.
Lokasinya ya, itu ada di Medan ya, satu.
Sudah, nanti akan kita tindak ya.
Kalau ada penyalahgunaan wewenang oleh anggota, ya tentunya nanti akan diproses ya di daerah Sumatera.
Dan di Makassar juga ada ya di sana.
Itu kan semua yang viral yang ada viral di sana.
Dari Makassar pun sudah.
Dari Kabid Humas sudah menyampaikan di sana.
Tapi dari Polda Metro Jaya bisa memastikan bahwa yang tadi malam tidak ada oknum sama sekali yang melakukan tindak kekerasan kepada pihak mahasiswa.
sampai sekarang kita tidak ada laporan ya
Sampai sekarang ya. Untuk yang dari media itu Pak, apakah udah ada laporan Pak yang Penghalangan seperti menghalangi mengambil Yang mana?
Yang pertama kan sudah disampaikan bahwa silakan media di belakang Pak Polisi.
Pak Polisi mau jalan ya.
Daripada nanti terkena lemparan dan sebagainya.
Sudah dikasih warning di sana ya di situ.
Kalau memang merasa ada yang apa namanya, merasa ada yang dianiaya, silakan aja nanti kita laporkan ya.